Sudah 22 hari Wali Kota Bogor Bima Arya dirawat di rumah sakit usai dinyatakan positif terinfeksi COVID-19.
Dan kita sudah terhubung dengan Wali Kota Bogor Bima Arya yang saat ini dirawat di RSUD Kota Bogor.
Selamat malam, Kang.
Selamat malam, Mayfrey.
Terakhir kemarin informasinya melakukan tes swab dan apa hasilnya?
Kira-kira akan keluar kapan, Kang?
Baik, hasil darah juga baik semuanya.
Tinggal kita masih menunggu hasil swab lagi.
Jadi kemarin baru di swab lagi dan insya Allah sekarang dalam posisi menunggu hasil swab tadi.
Kalau kondisinya saat ini seperti apa, Kang? Apa yang dirasakan?
Waktu masuk ke rumah sakit memang agak batuk-batuk.
Gatal di tenggorokan, kemudian mual, nggak nafsu makan.
Dan agak sedikit terasa seperti gejala.
Demam gitu agak sedikit.
Tapi sekarang gejala klinisnya sudah hampir hilang semua.
Hanya sesekali saja masih agak gatal tenggorokan.
Tapi itu agak jarang.
Jadi secara keseluruhan gejala klinisnya sebetulnya sudah nyaris nggak ada.
Sudah nyaris nggak ada dan mualnya sudah hilang.
Nafsu makan sudah normal.
Bahkan seminggu terakhir sudah bisa exercise.
Jadi habis berjemur sudah bisa olahraga ringan di dalam kamar.
Saya lihat beberapa postingannya ini di sosial media ya, Kang.
Yang selalu Kang Bima Arya ini bagikan kepada warganet.
Follower dari Kang Bima Arya.
Sebenarnya apa saja sih, Kang, yang dilakukan?
Atau apa saja penanganan medis yang diberikan oleh petugas kesehatan selama Kang Bima ada di dalam rumah sakit?
Jadi kalau saya lihat memang obat yang diberikan itu tergantung simptomnya.
Jadi kalau misalnya ada gejala demam, dikasih paracetamol.
Kemudian kalau mual dikasih obat anti mual.
Kemudian untuk batuknya juga ada obat batuk.
Plus ada obat antivirus ya.
Kemudian yang lebih banyak sebetulnya adalah vitamin.
Di awal-awal seminggu pertama sempat disuntikan vitaminnya.
Vitamin dan obat mual itu sempat disuntikan juga.
Supaya bisa langsung masuk ke pembuluh darah gitu.
Kemudian sehari ada barangkali 5 kali saya dicek suhu tubuh, tensi, saturasi darah. Gitu.
Itu dicek terus dimonitor.
Kemudian 2 hari sekali.
Pasti diambil darah.
Kira-kira itu rutinitas selama 3 minggu di rumah sakit ini.
Sudah masuk hari ke-22 ya Kang, berarti hari ini.
Kalau pemenuhan dari gizinya sendiri seperti apa, Kang?
Apa saja menu makanan yang sehari-hari diberikan oleh pihak rumah sakit?
Kalau di rumah sakit standar ya.
Jadi selalu ada buah.
Buah naga, jeruk, kemudian pepaya atau melon.
Selalu ada sayur.
Jadi biasalah menu rumah sakit yang saya yakin pasti memang sudah dihitung semuanya gizinya.
Tapi dari rumah juga saya sering dikirim tambahan-tambahan.
Karena kalau dari rumah sakit aja saya merasa nggak cukup.
Jadi dari rumahlah ditambah berbagai macam sayur, buah, ada lagi daging kadang-kadang.
Jadi bahkan di rumah sakit ini saya naik hampir 3 kilo, Maifri.
Utamanya berarti protein juga di salah satu yang menjadi fokus ya Kang ya.
Pemenuhan dari protein ini selama berada di rumah sakit ya.
Dan yang memang paling penting sebetulnya pola konsentrasi supaya bisa nyenyak istirahat dan bisa tidur.
Nah, itu penting.
Jadi makan dijaga dan istirahat juga harus terus.
Selama berada di rumah sakit ini kan pasti 180 derajat.
Berbeda dengan Kang Bima Arya yang biasanya sangat sibuk, padat agendanya.
Tapi begitu di rumah sakit harus berada di dalam ruangan itu saja.
Tidak boleh ke mana-mana.
Interaksi juga dibatasi.
Hanya bisa menggunakan teknologi.
apa yang bisa dilakukan
Apa sih Kang cara-cara dan apa saja kegiatan yang bisa dilakukan selama berada di rumah sakit?
Ya, memang awal-awal jujur tidak mudah untuk beradaptasi di ruangan 3 kali 7 meter ini.
Tapi saya berusaha sabar aja lah.
Nikmatin aja lah di sini.
Jadi hari-hari saya jalani dengan mengatur jadwal kemudian.
Ada jadwal untuk baca buku.
Ada jadwal untuk menulis buku.
Jadi saya buat catatan harian setiap hari.
Saya kalau ingat sesuatu, mikir sesuatu, pasti saya tulis yang insya Allah akan saya jadikan buku nantinya.
Sesekali juga ada TV bisa nonton.
Kemudian agak batasi sosial media.
Agak batasi juga cek dari WhatsApp group.
Ya, supaya tetap masih bisa konsentrasi gitu.
Kemudian pagi saya pasti olahraga ringan dan sempatkan diri berjemur di pojok ruangan yang tembus sinar matahari ke ruangan saya.
Tapi selama di rumah sakit koordinasi terus berjalan tidak, Kang, dengan jajaran Pemkot Bogor, terutama dengan wakil wali kota ini, Kang Dedi?
Pada intinya saya percayakan sepenuhnya kepada Kang Dedie Rachim, Wakil Wali Kota, sebagai pelaksana tugas Wali Kota.
Tetapi sesekali saya telepon juga Kang Deddy.
2 hari sekali, 3 hari sekali saya telepon, bertukar kabar, tidak terlalu detail.
Karena kalau saya terlalu detail kan nggak bisa juga, ya harus terus memonitor.
Karena ini perkembangannya setiap hari pasti ada.
Jadi saya bertukar.
Bertukar kabar saja, Kang Dedi melaporkan perkembangan secara umum, ya barusan juga baru bertukar kabar lagi ya, seperti itu kira-kira.
Pastikan salah satu yang tadi sempat dibahas oleh Kang Dedi adalah dampak dari penerapan PSBB di Jakarta yang mulai berlangsung hari ini ya Kang ya.
Ini Bogor kan juga menjadi daerah yang pasti terdampak.
Sejauh ini bagaimana koordinasinya? Apakah kemudian menurut informasi yang saya dapatkan Bogor ini juga menjadi salah satu daerah yang nantinya akan mengajukan penerapan PSBB.
Sejauh ini prosesnya seperti apa?
Dan kendalanya apa saja, Kang?
Sebetulnya Kota Bogor sudah mengajukan secara kolektif melalui Gubernur Jawa Barat untuk PSBB ini.
Tapi sekarang masih mematangkan itu.
Ada beberapa kajian dari Dinas Kesehatan dan Dinas Sosial.
Karena pada intinya PSBB ini kan bagaimana kita bisa punya payung hukum untuk menerapkan sanksi atau model pengawasan bagi warga yang nantinya misalnya.
Kemungkinan melanggar gitu.
Dan pembatasan ini memang menyeluruh.
Ada di bidang pendidikan, kemudian transportasi, kebudayaan, pariwisata, banyak gitu.
Tetapi masih ada juga ruang yang masih dibolehkan di sini.
Ya, misalnya kalau untuk kesehatan, kemudian bidang pangan, bidang energi.
Itu masih ada hal-hal yang masih diatur di situ.
Nah, saya kira inilah bedanya antara lockdown dan PSBB.
PSBB itu pembatasan secara ketat.
Ada juga penegakan hukum di situ.
Tetapi masih ada aktivitas yang memungkinkan di sini.
Tapi kalau sejauh ini dari PSBB yang sudah diajukan begitu, apa nih Kang poin utama?
Ada pembedanya kah dengan PSBB yang dilaksanakan di Jakarta?
Jabodetabek ini kira-kira mengadopsi apa yang diimplementasikan di Jakarta.
Jadi secara keseluruhan pergubnya.
Ini mirip-mirip yang akan diturunkan di Bogor menjadi perwali.
Di Kabupaten Bogor menjadi perebut gitu.
Jadi ada kesepakatan di Jabodetabek ini.
Karena memang harus terintegrasi, harus terkoordinasi.
Jadi harus solid dan harus kompak Jabodetabek ini.
Makanya pergub itulah yang kemudian kita adopsi, kita turunkan dalam level perwali atau perbub di daerah masing-masing di Jabodetabek.
Oke, baik Kang.
Ini kan pasti yang juga menjadi pertanyaan banyak pihak ini.
Bagaimana kemudian nanti menjaga kesejahteraan dari para masyarakat Kota Bogor yang terdampak jika nanti memang PSBB diterapkan.
Apa upaya yang akan dilakukan pemerintah Kota Bogor mengatasi hal tersebut, Kang?
Jadi saat ini Pemkot sedang mengkonsolidasikan datanya.
Ini kan ada bantuan dari pemerintah pusat.
Ada juga yang akan dikucurkan dari APBD Kota Bogor.
Namun ini harus tepat sasaran.
Jadi jangan sampai ada penerima ganda.

Itu tidak boleh.
Jadi satu keluarga harus menerima satu bantuan itu.
Nah, ini kan di skema kita kan ada program Keluarga Harapan gitu ya.
Kemudian ada Rastra.
Kemudian ada juga yang kita hitung yang kira-kira akan sangat terdampak dari wabah COVID ini.
Di sektor informal, di sektor online, dan lain-lain.
Ini sedang kita hitung sekarang supaya tepat sasaran semuanya.
Nanti kita coba berbincang lagi terkait dengan hal ini ya Kang ya begitu.
Nanti hasilnya sudah keluar.
Terakhir Kang, sebelum kita menutup perbincangan ini.
Banyak ini kemudian penderita dari COVID-19 yang positif, kemudian mendapatkan stigma negatif dari masyarakat.
Meskipun mereka sudah sembuh, ada yang diusir dari kos-kosan.
Kemudian jenazah ini juga bahkan ada yang tidak boleh dimakamkan di tempat tersebut.
Keluarga juga mendapatkan stigma negatif ketika sudah ada anggota mereka yang terdampak atau terkena COVID-19.
apa pesan yang ingin diberikan kepada masyarakat
Yang ingin Kang Bima Arya sampaikan terkait dengan hal ini?
Yang pertama memang harus dipahami bahwa yang terkena COVID ini walaupun sudah dinyatakan negatif, tetapi harus ada masa isolasi diri.
Jadi ini harus dipahami.
Ada fase-fase di mana penyandang COVID-19 atau mantan penyandang ini harus tetap menjalani isolasi diri.
Saya pun nanti kalau diperkenankan kembali ke rumah.
Harus isolasi diri dulu.
Jadi itu harus dipahami oleh semua.
Jadi tidak boleh langsung berinteraksi.
Namun ya ketika masa isolasi itu sudah, ya artinya warga juga harus bisa menerima seperti sebelumnya.
Ya, artinya tugas bagi kita semua untuk mengedukasi, memberikan pemahaman kepada warga tentang proses penularan tadi.
Ya, jadi warga paham mana yang bisa menular, mana yang tidak.
Kalau sudah negatif berarti seharusnya tidak.

Terima kasih banyak Kang Bima Arya sudah memperbolehkan kami untuk berbincang malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Selamat kembali melakukan aktivitasnya, selamat beristirahat ya Kang ya. Terima kasih banyak.
Semoga cepat pulih.